Kepolisian Unit Kriminal Khusus Polresta Depok mendatangi Universitas Indonesia.
Kedatangan polisi terkait beredarnya video porno yang mengatasnamakan kampus itu.
Dari hasil penyelidikan, polisi akhirnya berhasil mengantongi satu nama yang diduga sebagai salah satu pemeran dalam video tersebut.
Polisi masih terus berkoordinasi dengan kampus Universitas Indonesia untuk bisa meminta keterangan pemeran.
Dan mencari tahu identitas lelaki yang ada di dalamnya berikut penyebab tersebarnya video itu.
Sementara Humas UI Egia Tarigan mengungkapkan dari hasil pemeriksaan sistem kampus,
Nama pelaku yang disebutkan dalam media sosial telah ditemukan.
Namun yang bersangkutan sudah tidak lagi berstatus sebagai mahasiswi. Tersebarnya video yang diduga anakku ini, dapat kami sampaikan bahwa kami sudah melakukan pengecekan sesuai dengan nama yang dikaitkan.
Video tersebut pemerannya bahwa jika memang nama yang disebutkan diviralkan tersebut adalah saat ini statusnya lulusan UI dan sudah tidak aktif lagi sebagai mahasiswa.
Artinya sudah lulus.